Nanti kita di asrama kita ambil lilin sama senter kayak yang tadi Ustazah Bella bilang gitu tadi kan.
Kalau dalam keadaan takut dan gelap seperti ini, kalian sangat dianjurkan untuk membaca ayat.
Kursi. Coba baca bareng-bareng ya. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la Lukman, Lukman, Lukman, Lukman, Lukman, tunggu sebentar, tunggu sebentar.
Kamu jangan takut, kamu bakal nularin penyakit. Ustadz cuma mau ngomong sebentar aja. Ada yang mau saya sampaikan ya. Nanti Pak Ustadz dulu.
Sekarang mah yang harus kita lakukan.
Ahmad ya Habibi, Ahmad ya Habibi, ya Habibi, salam alaika, salam alaika.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, jadi kayak tadi tuh, kita kan habis sholat. Setelah sholat, baik sekali kalau kita baca ayat kursi.
Karena ada tuh hadisnya tuh, barang siapa yang membaca ayat kursi setelah sholat.
Maka tidak ada jarak.
Baginya dengan surga kecuali kematian. Mana boy ya?
Woi, di mana panel box listriknya?
Itu di belakang kamu.
Ya udah matiin atuh boy.
Enggak, saya mah takut kesetrum.
Kamu aja lah kalau kamu yang kesetrum.
Bagus badannya bisa.
Kurus. Gak usah.
Diet. Nggak ada waktu bercanda.
Cepet saya selidiki di sini.
Saya yang masuk deh.
Gula doang, kopinya nggak ada.
Iya, Pak De.
Iya, iloh, kalau udah nyuruh kagak sabaran sekali sih.
ya allah mati lampu
Tenang, tenang, nggak usah takut, nggak usah takut ya. Jangan panik, jangan Kalian nggak usah takut, nggak.
Usah panik ya. Kita ini lagi berada di masjid ya. Jadi seharusnya kita berzikir, bukan berteriak-teriak.
Ngerti kalian semua? Aduh, wah, gelasnya mana, kopinya mana? Iya, Pakde. Kurang ya, kurang ya. Maksudnya kurang ya. Kurang, kurang. Udah cukup apa belum? Aduh. Malah nangis sih? Ini kan lagi ditaruhin.
Kopi. 2 sendok aja. Ya, ini. 2 sendok. Kan tadi udah 2 sendok. 2 sendoknya Maksudnya di gelas. Udah. Ya itu emang saya naruhnya di mana sih? Hah? Kurang kali, kurang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Satpam, Satpam, Satpam.
Tadi saya dengar ada suara.
Ini Pak De.
Yang tadi dituang itu bukan ke gelas positif, ke muka saya.
Ah, Positif bagaimana? Bersihin, bersihin, bersihin, Pok. Pok, bersihin, Pok. Iya. Dodot.
Sekarang kamu pimpin teman-teman kamu untuk kembali ke asrama ya.
Perhatian, perhatian. Teman-teman, setiap masalah itu pasti ada jalan keluarnya. Betul tidak? Ya sudah.
Dodot, sekarang karena pada melampu, kalian semuanya ke asrama. Ya Pak Ustadz. Yaudah teman-teman, kita ke asrama aja.
Biar pikiran kita jadi jernih, betul tidak?
Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Ayo, pelan-pelan. Berzikir, berzikir bareng-bareng ya. Awas, hati-hati.
Pakai, pakai, pakai, pakai. Kumaha ya pakai enak euy. Aboy! Ebon! Kurang asem. Punya anak buah bukannya nungguin, malah saya ditinggalin. Lihat aja, nanti.
Kalau ketemu, saya kresekin, saya buang ke laut.
Biar dimakan sama ikan.
Kayak suara si bos.
Selesai malam ini kita.
Suara Ustadz Musa itu.
Iya.
Udah cepet kejar.
Mana sih tuh anak tuh?
Pak Ustadz, Pak Ustadz nyari siapa sih?
Ini saya nyari si Lukman.
Itu siluman.
Oh, itu berarti yang pakai kasir ya?
Oh, yang rambutnya keribu.
Iya, yang kriwil gitu, kriwil.
Ustaz, emang apa itu bocah?
Tadi dia tuh menghindar dari saya.
Dia tuh kena penyakit gitu.
Jadi dia takut.
Jadi pernah lihat Lukman nggak?
Ya enggak sih.
Hansip. Itu apa deh? Kun. Hansip, Hansip, anduk. Bukan, itu serem. Kuntilanak. Kuntilanak.
Begituan aja takut.
Ini di pohon-pohon.
Kalau Kunti.
Itu gak ada. Bohong.
Pocong juga bohong. Adanya jin. Ya kan? Pertanyaannya, kamu jin bukan?
Benar saya. Aduh. Nah, kawan-kawan, kalian jangan takut semuanya ya. Nanti kita di asrama kita ambil lilin sama.
Senter kayak yang tadi Ustazah Bella bilang gitu tadi kan. Ya, nah, kalau dalam keadaan takut dan gelap seperti ini, kalian.
Sangat dianjurkan untuk membaca ayat kursi. Coba baca bareng-bareng ya. Allahu la ilaha.
Illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu.
Oh, apa aku lempar saja kau ya?
Sekali lagi. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Afwan, Lilis, kalian denger gak?
Tadi pas dilemparin sendal, si Draculanya itu bilang aduh.
Iya, Lilis denger. Tapi kalau itu hantu dibacain ayat kursi kan.
Pasti dia menghilang.
Udah kalian gak usah takut lagi.
Yang tadi itu bukan hantu tahu.
Kalian baca-baca aja zikir ayat kursi sepanjang jalan, oke?
Gak usah takut lagi yuk.
Allah, udah ada aja sih.
Tetap bersama, jangan sampai berpencar.
kita harus tenang
Kita harus tenang.
Dan kita harus banyakin zikir.
Karena zikir itu bikin hati kita tentram.